Ya, kita ke informasi lain. Proses pencarian pesawat Karibu di Ilaga, Kabupaten Puncak, Papua dihentikan sementara karena cuaca buruk.
Meski pencarian dihentikan, 11 orang tim pencari yang dikirim telah berhasil mendarat di Bandara Jila guna mendirikan posko pencarian melalui Bandara Jila Kabupaten Mimika.
Bandara ini berada lebih dekat dengan posisi pencarian.
Pesawat Karibu milik Pemeriktan Kabupaten Puncak hilang kontak antara Pegunungan Jila, Kabupaten Mimika dan Pegunungan Ilaga, Kabupaten Puncak.
Pencarian akan kembali dilanjutkan Selasa pagi jika cuaca membaik.
Sebelumnya pada Senin pagi, sebuah pesawat kargo hilang kontak di Ilaga, Papua.
Pesawat tersebut membawa 4 orang termasuk pilot dan juga teknisi.
Menurut keterangan tertulis yang disampaikan Kepala Biro Informasi dan Komunikasi Publik,
Kemenhub Bambang S. Ervan.
Pesawat tersebut milik operator Alfa Indonesia berjenis De Havilland, Kanada.